Gak tau ya. Cuma gue yakin itu semua pasti kerjaan istri muda bokap gue.
Pasti dia udah ngasut bokap gue.
Ih, beneran ya, gue gak suka banget tuh sama nyokap tiri lo.
Apa-apaan coba pengen gue hajar.
Masa ikut-ikutan aja urusan pribadi orang.
Tahu kenapa nyokap tiri lo tuh kelewatan banget sampai bikin bokap lo tuh benci banget sama Boy.
Sebel, sebel, sebel, sebel, sebel.
Aduh, gimana ini?
Mereka gak ada yang tahu kalau Adriana itu mantan pacarnya si Boy.
Gue kasih tau mereka nggak ya?
Ah, tau ah, gue males ngomonginnya.
Gue harus cabut sekarang ya sebelum bokap gue cariin.
Ya udah hati-hati ya Reva.
Aja, Re. Hati-hati, Re. Kasian ya Reva.
Ibu tiri.
lumpanya punya ibu tiri
Udah minta maaf kok sama dia.
Maksudnya aku udah mencoba buat baikan sama dia.
Tapi dianya aja, Pi, yang gak mau.
Keras kepala banget.
Kamu bener-bener keterlaluan.
Pi, aku tuh udah berusaha.
Kamu benar-benar telah membuat papi marah sama kamu.
Kamu pergi ketemu Adriana.
Kamu minta maaf sama dia.
Dan kamu janji tidak akan pernah memukul dia lagi.
Kalau seandainya kamu tidak mengikuti permintaan Papi.
Papi akan kirim kamu ke asrama.
Kalau gue gak minta maaf sama istri muda bokap gue.
Dia mau pindahin gue ke sekolah asrama.
Ibu tiri lu kok begitu banget sih?
Jadi tuh ceritanya kayak gini, Boy.
Gue bakal kasih lo pelajarannya.
Gue gak takut sama lu.
Ini gak direstuin sama Tante Marisa.
Masih aja ngotot deket deket sama Boy.
Gak malu apa?
Kagak mau gue turun.
Padahal gue tuh gak sengaja, Boy.
Gue bener-bener gak bermaksud buat nyakitin dia.
Bahkan gue udah mencoba baikan sama dia.
Tapi gue gak ngerti rencana jahat apa lagi yang dia udah pikirin.
Kapan-kapan kalau lo ke rumah gue kenalin sama istri muda bokap gue.
Kenapa ya bokap lu sampai segitunya sama lo?
Lagi di rumah sakit.
Aku lagi jengukin Boy.
Reva, sekarang juga kamu pulang.
Papi akan telepon Surti.
Papi akan cek apa kamu mengikuti permintaan Papi apa tidak.
Kamu pulang.
Gue kayaknya harus balik duluan nih.
Soalnya bokap gue udah suruh gue pulang.
Padahal gue masih pengen berduaan sama lo di sini.
Lagian juga gue seneng kok bisa di sini bareng lo.
Tapi gue harus tetap balik.
Gue duluan.

Saya

Orang lo cuma modal yang namanya mulut sama perut.
Pantesan aja tadi aku ajakin kamu ya.
Buat makan nyuruh kamu beli, kamu gak mau.
Ternyata gak ada duit.
Aku emang begini orangnya.
Si Ian tuh beruntung banget ya Mel punya lo.
Mau balik duluan ya, guys.
Soalnya tadi bokap gue udah telepon suruh pulang.
Ini kan hari Minggu, keles.
Nyantai gitu, emang bokap lo gak tahu ini hari libur?
Bokap gue tahu sih.
Masa lu lagi ngejengukin Boy di rumah sakit?
Pakai disuruh pulang segala.
Hmm, gue gak tahu ya.
Cuma gue yakin itu semua pasti kerjaan istri muda bokap gue.
Pasti dia udah ngasut bokap gue.
Ih, beneran ya, gue gak suka banget tuh sama nyokap tiri lo.
Apa-apaan coba pengen gue hajar.
Masa ikut-ikutan aja urusan pribadi orang.
Tahu kenapa nyokap tiri lo tuh kelewatan banget?
Sampai bikin bokap lo tuh benci banget sama Boy.
Sebel, sebel, sebel, sebel, sebel.
Aduh, gimana ini?
Mereka gak ada yang tahu kalau Adriana itu mantan pacarnya si Boy.
Gue kasih tau mereka nggak ya?
Ah, tau ah.
Gue harus cabut sekarang ya sebelum bokap gue cariin.
kasian ya reva
Punya ibu tiri yang bisa gantiin almarhum nyokapnya.
Malah jadi kayak musuh gitu.
Ya udahlah ya.
Mendingan sekarang kita ke kamarnya Boy.
Kasian dia sendirian.
Lu ntar dulu deh.
Oh, nggak penting sih.
Oh gini sekarang gitu jadinya.
Sekarang main rahasia-rahasiaan gitu sama aku.
Udah gak jujur lagi.
Enggak, Bebep, enggak.
Aku cuma mau ngomongin masalah anak-anak warrior kok sama Haikal.
Bilang dong dari tadi.
Ya udah, aku masuknya dulu ya sama Megan.
Apalagi anak warrior.
Ini bukan masalah warrior, Kak.
Ini masalah Boy.
Kalau emak tirinya Reva itu Adriana.
Mantan pacarnya Boy.
Kal, lu lihat tuh muka gue.
Muka gue lagi serius nih.
Reva.
Pantesan tiap ketemu gue dia selalu ngindar.
Kita harus ngelakuin apa, Kal?
Kalau kita kasih tau Reva.
Kalau Adriana itu mantannya si Boy.
Hubungan mereka berdua bisa kacau, Kal.
Apalagi Reva itu udah tahu soal brosur iklannya Adriana sama si Boy.
Itu tuh pasti Reva bakal berpikir.
Kalau Boy itu masih cinta sama Adriana, Kal.
Iya juga ya.
Ya, sekarang kalau misalnya kita diem diem aja.
Lambat laun Reva juga bakal tau sendiri, Kal.
Nah, kalau sampai Reva tahu sendiri.
Kita bakal makin susah kalau ngejelasin ke Reva.
Kalau nggak gini aja ya.
Mendingan kita sharing ke salah satu temennya Reva.
Siapa tahu kita dapat solusi.
Dia bisa ngejelasin ke Reva.
Kalau seandainya Reva suatu saat tahu.
Kalau Adriana itu mantan pacarnya Boy.
Ya seenggaknya bisa ngeredam kemarahannya Reva dikit lah.
Yaudah, kalau gitu gue bilang Bebe Mel Mel.
Eh, jangan, jangan cewek lu.
Lo kan tau sendiri cewek lu ember.
Ngatain cewek gue segala.
Tapi yang bener sih.
Emang gitu adanya.
Soalnya Raya itu kalau denger sesuatu nggak langsung disampaikan mentah-mentah, Kal.
Dia pikir dulu dan dia saring dulu kata-kata yang apa yang pengen dikeluarkan.